Kembali di Breaking News Kompas TV, masih bersiaran dari Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.
Dan saya saat ini sudah bersama anggota Dewan Pembina Perludem yang juga dosen hukum pemilu, Titi Anggraini.
Ini kalau ada beberapa ahli yang sudah dibocorkan kayaknya tadi ya.
Ada ahli hukum tata negara Universitas Andalas Charles Simabura.
Lalu guru besar psikologi politik Universitas Indonesia Prof. Hamdi Muluk.
Lalu juga ahli hukum tata negara yang juga dekan Fakultas Hukum ya.
Universitas Brawijaya Aan Eko Widiarto.
Yang kita ketahui sementara baru 3 orang ini. Nah,
Bagaimana Anda melihat tiga ahli ini yang akan dihadirkan?
Kira-kira apa saja yang akan mereka jelaskan?
Ya, yang pasti berkaitan dengan dalil yang dikemukakan oleh.
Di dalam permohonan mereka kan mereka menyoroti soal.
Terkait dengan adanya putusan DKPP.
Sebagai tindak lanjut putusan MK nomor 90.
Tadi ada Dr. Charles Simabura.
Itu memang juga salah satu ahli.
Yang dihadirkan pengadu saat persidangan di DKPP.
Jadi mungkin akan melihat perspektif hukum tata negara.
Mahkamah Konstitusi harus ditindaklanjuti.
Jadi saya duga titik beratnya pasti akan ke sana.
Lalu juga kalau kita lihat Prof Aan ya.
Ini kan beliau ahli di hukum tata negara.
Mungkin akan banyak melihat bagaimana praktik.
Saya duga sih Prof Aan akan mendorong.
Misalnya konsisten dengan pendekatan.
Keadilan substantif yang biasa.
Saat perselisihan hasil pilkada.
Ahli psikologi politik ya.
Psikologi politik ini pasti arahnya ke bansos karena.
Betul, betul. Jadi ini menarik.
Pasti yang ingin dibangun itu adalah.
Apakah fokus kepada angka-angka?
Ataukah keadilan substansial ya.
Mahkamah memutuskan memanggil 4 menteri.
Dan DKPP, mahkamah itu.
Tapi Mahkamah Konstitusi menegakkan.
Jurdil dan juga soal bagaimana.
Tidak ada lagi debat lah. Tinggal kemudian.
Pertanyaannya adalah mahkamah tidak mungkin.
Karena kan di beberapa putusan Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah itu mengatakan ada pelanggaran.
Yang bisa berpengaruh terhadap hasil.
Berpengaruh. Nah, apakah kemudian
Dari serangkaian persidangan ini.
Konklusi yang mana begitu. Karena.
Kecurangan di 123 TPS.
Betul-betul secara prinsipil menyerang.
Asas pemilu luber, jujur.
Sebenarnya produk dari proses yang inkonstitusional.
Itu juga menjadi inkonstitusional.
Melihat hari ini nomor 3.
Saya kira KPU tidak akan banyak bicara.
Akan mempertegas bahwa KPU sudah.
Di hari Kamis nomor.
Bantahan-bantahan terhadap saksi.
Ya, ini akan menjadi hari yang
Hukum Tata Negara. Selain itu.
Pertanian dan juga pakar IT.
Karena bansos itu kan ditingkatkan karena.
Faisal Basri ya. Justru.
Kenapa justru bansosnya naik begitu.
Ekonom yang memang ahli di pertanian.
Bukan Sirekap ya, pembahasan.
Soal ada algoritma yang mengunci.
Nomor 3 Ganjar Mahfud.
Tetap di angka 17%.
Menghabiskan waktu di Sirekap ya.
Itu alat bantu. Ya, saya sudah memprediksi itu.
Berlebihan ya karena sampai dua ahli.
Ahli etika ya yang akan hadir.
Saya belum bisa mengkonfirmasi karena kita juga.
Belum melihat, tapi akan menarik itu.
Ternyata mewakili Cukup lengkap ya? Cukup variatif dan lengkap gitu.
Ahli hukum tata negara. Kalau sekarang lebih variatif.
Varian-varian ahli yang dihadirkan.
Ganjar Mahfud apa kira-kira? Bahwa.
KPU itu produk dari
Sebuah proses yang diklaim.
Oleh nomor 1 dan nomor 3 bermasalah.
Masalah itu secara fundamental.
Prinsip-prinsip pemilu yang konstitusional.
Saja dari 7 alat bukti.
Berupa surat atau tertulis.
Keterangan pihak lain hari Jumat.
Terkait dengan saksi dan ahli ini.
Jadi publik juga bisa menilai bagaimana.
Meskipun kemudian rangkaian ini kan nanti.
Dan juga pembuktian itu hari Jumat.
Jangan terputus di hari ini. Kita juga perlu.
Hari Kamis dari nomor 2 ya.
Dan juga hari Jumat empat menteri.
Artinya pemirsa Kompas TV di mana pun.
Menyaksikan sidang ini separuh-separuh.
Begitu. Kalau memang mau melihat.
Itu maksudnya begitu ya. Jadi semua.
Kita akan bisa melihat secara
Holistik itu sampai dengan.
Kalau tidak ada keterangan.
Merupakan proses terakhir dari.
Pembuktian. Nah, jadi kita juga.
Keterangan saksi, keterangan ahli.
Itu dua saja. Selain itu.
Ada surat atau tertulis, kita kan.
Membaca itu para pihak begitu.
Nah, ada keterangan pihak lain.
Itu juga akan kita dengar hari Jumat.
Alat bukti lain tentu kita juga.
Hilir mudik ya, membawa berkas-berkas.
Keseluruhan alat bukti yang ada dan.
Kemudian ditambah dengan keyakinan.
Hakim itu akan membuat putusan.
Ahli yang dihadirkan tim hukum Amin ini.
Dipatahkan oleh tim hukum.
Sebagainya. Nah, jika Anda melihat
Apakah juga akan semudah itu?
Boleh mengomparasi ahli-ahli.
Tapi jangan dijawab dulu ya Mbak Titi, kita akan break dulu.
Sesaat lagi di Breaking News Kompas TV.